Jadi acara hari ini sebenarnya pertemuan rutin, ya, jadi bukan acara buka puasa bersama yang khusus.
Tapi kebetulan karena kita rapat ya pas buka ya kita buka. Ya, saya kira itu dari saya ya. Alhamdulillah, selamat kepada Pak Prabowo, surveinya semakin tinggi dan bagus. Gerindra juga naik terus Pak ini suaranya ini. Tanda.
Anda moga-moga juara pemilu juga Gerindra ini. PKB otomatis kalau Gerindra naik ya naik juga. Dan tapi belum bisa melampaui Gerindra ini. Nah, kita bekerja terus meyakinkan rakyat agar PKB dan Gerindra terus bisa diterima di masyarakat dengan baik. Kita terus
Menjadikan Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya ini bagian dari pintu masuk untuk terus melanjutkan program-program pemerintahan.
Menyiapkan berbagai kesuksesan pemerintahan di bawah kepemimpinan Pak Jokowi hari ini dan di masa yang akan datang. Terima kasih.